Afif tidak akan pernah mencintai anak Bapak.
Jadi sebelum anak Bapak terluka dan sakit hati,
Lebih baik kita batalkan saja pernikahan ini.
Tapi karena mereka sudah dewasa.
Bisa menentukan jalannya sendiri.
Hati itu bisa berubah.
Saya yakin Tiara bisa merubah hati Afif.
Karena hari ini hari pertama dia sekolah.
Jadi aku harus ada di sana.
kamu merindu kenyataan

terima kasih iar cutie
aku kaget matahari ini
Kak, kita harus menghibur Mama Bella biar dia nggak nangis. Iya Kenzo, ayo.
Pegang mama yang kencang banget.
Kamu makan dulu ini.
Tuh kan dibecandain.
Enggak.
Lihat ya, kamu aku balas.
enggak enggak enggak
Kamu udah makan belum?
Kalau Bella bisa secepat itu melupakan.
Aku bersama keluarganya yang baru.
Seharusnya juga aku harus bisa.
Aku tidak boleh berharap terhadap Bella.
Mama tidak mau pergi ke rumah perempuan itu untuk melamar.
Mama nggak suka.
Aku itu sudah janji sama Tiara.
Akan datang bersama Mama untuk melamar dia.
Jadi aku mau, aku sama mama itu datang untuk menemui papanya Tiara.
Aku gak bisa hidup seperti ini terus, Ma.
Ke depannya aku seperti apa?
Mama mau lihat keadaan aku seperti ini terus?
Bella aja bisa menikah dengan orang lain.
Dan dia bisa melupakan aku.
Gak habis pikir deh Mama.
Kok bisa sih kamu?
Pokoknya Mama gak mau.
Bisa banget kamu tuh begitu.
Aku gak mau berdebat dengan mama.
Jadi aku mohon.
Mama sama Karena, tolong bantu Afif.
Dari dulu sampai sekarang gak pernah berubah.
Selalu aja keras kepala.
Mama kamu jadi datang gak sih?
Saya papanya Tiara.
Anda pasti ibunya Afif?
Bisa kita bicara berdua?
Afif tidak akan pernah mencintai anak Bapak.
Jadi sebelum anak Bapak terluka dan sakit hati,
Lebih baik kita batalkan saja pernikahan ini.
Tapi karena mereka sudah dewasa.
Bisa menentukan jalannya sendiri.
Hati itu bisa berubah.
Saya yakin Tiara bisa merubah hati Afif.
Kita sebagai orang tua hanya bisa mendoakan.
Kalau Afif anak saya.
Dia tuh lagi gak sadar apa yang sedang dilakukannya.
Saya tahu betul anak saya seperti apa.
Karena saya yang melahirkannya.
Saya juga yakin Bapak sangat tahu sifat anak Bapak seperti apa.
Anak saya itu anak yang sangat keras kepala.
Jadi kalau dia punya mau, itu harus dilakukan.
Tanpa memikirkan orang-orang di sekitar itu harus sakit atau tidak.
Afif tidak akan pernah bisa melupakan Bella.
Mungkin sekarang Afif sangat sangat marah dan sakit hati dengan Bella.
Tapi saya yakin Afif tidak akan pernah bisa melupakan Bella.
Karena di dalam hati kecilnya hanya ada Bella.
Ini sekedar cerita aja, Pak.
Saya mau kasih tahu kepada Bapak.
Afif dan Bella, mereka berdua tumbuh dari kecil, Pak.
Saya sempat memisahkan mereka.
Saya berangkatkan anak saya ke luar negeri.
Bertahun-tahun Afif di sana.
Bapak tahu apa yang terjadi?
Sesampainya di Jakarta, Afif hanya mencari Bella.
Jadi menurut saya, kalau Bapak sangat sayang dengan anak Bapak,
Lebih baik batalkan saja pernikahan mereka.
Karena kalau sampai tidak, anak Bapak pasti akan sakit hati.
Saya sangat mencintai putri saya.
Tiara sama kerasnya dengan Afif.
Saya pernah memperingatkan Tiara.
Tapi dia tidak mau mendengar.
Mereka akan tetap saja berhubungan.
Dengan atau tanpa persetujuan dari kita sebagai orang tua.
Tiara akan menikah dengan Afif.
Dalam hal ini, mungkin kita tidak sepaham.
Yang penting saya sudah memperingatkan Bapak.
Buat mama menantu mama.
aku yang minta bantuan
Bella.
saya menghadirkan bapak
saya ingin mempersembahkan bapak
aku perlu menyelesaikan pertanyaan bapak
saya ingin penjelasan